Seperti yang sudah kami sampaikan, yang ditemukan, yang diduga kuat masuk dalam kategori hepatitis
Itu ada 21 kasus, 3 meninggal, kemudian 14 kategori di bawah umur 16 tahun.
Dari 16 yang meninggal ya, sisanya 7 di atas 16 tahun ya.
Semuanya masih dalam proses penyelidikan, pemeriksaan.
Radiologi, pemeriksaan dari hepatitis A sampai E.
Ini masuk kategori pending classification, jadi masih kita tunggu beberapa hari ke depan hasil persisnya.
Di luar itu memang ada lagi 24 kasus kategori hepatitis yang umum biasa.
Gejala, namun masih dalam bentuk gejala.
Ya. Nah, inilah kita minta seluruh warga untuk lebih berhati-hati.
Kita 2 tahun melalui pandemi COVID, sekarang kita menghadapi.
Hepatitis akut yang penyebabnya masih misterius ya.
Yang 24 tadi masih kategori anak-anak. Ini masih gejala.
Ya. Nah, sekali lagi yang paling penting ya, selain kami tentu Pemprov.
Bersama Dinas Kesehatan dan dinas terkait.
Melakukan pemberitahuan melalui sosialisasi, surat edaran, melalui media.
Dan lain sebagainya. Kami butuh dukungan media mainstream dan media online lainnya.
Atau medsos untuk membantu agar masyarakat Jakarta.
Memastikan menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat.
Dan terus memastikan melaksanakan protokol kesehatan secara patuh, disiplin, ketat, dan bertanggung jawab.
Dan hindari tempat-tempat umum yang digunakan bersama khusus bagi anak-anak.
Seperti kolam renang, arena bermain, tempat bermain.
Kemudian juga seperti railing dan sebagai tempat makan bersamaan.
Itu semua agar dihindari.
Termasuk juga di sekolah-sekolah yang berpotensi.
Kami juga sudah menyampaikan kepada tenaga pendidikan di seluruh Jakarta.

Memastikan melaksanakan protokol kesehatan.
Dengan terus melakukan pengawasan, monitoring, pencegahan, dan pengendalian.
Pak, tapi 24 orang itu apa bisa disebut hepatitis akut misterius juga, Pak?
Belum ya, belum, itu belum. Yang 24 belum, masih dalam.
dua puluh empat itu baru ya pak semua baru ya pak
Temuan baru ya Pak? Semuanya anak-anak di Jakarta.
Iya, gejala itu masih gejala.
Iya, gejala hepatitis. Saya belum dikategorikan hepatitis akut. Ya.